Akhirnya beli pulsa juga gue.
Biarin aja, biar dia galau.
Salah saya apa, Ira?
Kalau memang salah.
Saya teh salah apa?
Alah, lain urusan kamu.
Geuleuh Irah mah sama kamu teh.
Tidak boleh melihat perempuan.
Si Sri waktu baru kerja di sini kamu sosor.
Ada pembantunya si Neng Repa.
Kamu teh kunaon sih, Man?
Boga perasaan tuh.
Bisa tuh sih?
Kamu setia sama satu perempuan?
Mending kamu teh kasep.
Jiga pangeran. Beungeut jiga bungaok.
Geuleuh. Ih, amit.
Seperti saya cemburu sama si Broding.
Mendingan saya mah sama Ira.
Kalau sama Ira mah.
Nggak pakai duit banyak.
Ira pasti menerima saya apa adanya.

Si Sri mah biar sama si boarding bot.
Sementara Diman.
Sama Irahmon.
Ya bener baik.
Semalam tuh Adriana ngigo.
Kejedut deh sama tempat tidur.
Kamu ini ada-ada aja.
Hari ini kamu mau ngantor.
Aku kan udah siap-siap, udah rapi-rapi.
Aku kan ke kantor.
Kenapa harus ke kantor?
kalau memang kamu sakit lah
Sakit, lebih baik kamu istirahat.
Jangan terlalu maksain.
Mas, kalau sakitnya dirasa-rasa.
Bakal ngerasa sakit terus menerus.
Aku maunya kerja.
Punya kegiatan lah yang positif.
Biar sakitnya juga lupa kan, Mas.
Adriana tuh be.
Sebenarnya cuma nggak mau jauh-jauh aja.
Semuanya nempel terus kayak perangko.
Lo kok ngegebet cowok kok di rumah sakit sih?
Kan kemarin kan kita ngeliat dia di sini.
Siapa tahu hari ini juga dia ada di sini.
Lo jangan kayak orgil.
Lo jangan lupa ya.
Tuh cowok kan udah punya pacar.
Lo sendiri yang liat kemarin.
Eh, Pok, denger ya. Sebelum janur kuning melengkung,
Semua usaha tuh dibilang halal.
Lagian ya gue tuh harus punya cowok kayak dia.
Biar keturunan gue tuh bagus-bagus.
Yaelah, bilang aja cinta.
Cinta tuh emang bikin buta.
Itu dia, Pok.
Kamu kayak lemes gitu. Udah sarapan belum?
Aku sarapannya sendirian tadi.
Iya, semalam tuh papi nggak pulang.
Mana tadi malam tiba-tiba aja ada orang yang masuk ke apartemen aku coba.
Ada orang masuk.
Maling gitu, Ref?
Kayaknya sih maling ya, Boy.
Cuma aku juga nggak tahu pasti soalnya.
Bi Surti sih teriaknya maling, maling.
Suara teriakannya tuh cewek.
Nah, kalau aku sih curiganya nih Adriana.
Iya Boy, karena gini ya, masalahnya pintu apartemen aku itu sama sekali nggak ada yang ngedobrak atau ngebobol.
Enggak ya, itu aman.
Nah, terus udah kayak gitu, berarti kan si maling ini punya kunci apartemen aku dong.
Nah, kalau dia punya kunci apartemen aku, pasti dia tuh orang terdekat.
Entah dia siapa pun, tapi papi kan gak mungkin.
Berarti udah pasti Adriana.
Pasti Adriana itu diem-diem pas lagi tidur, dia ngambil kuncinya di papi, terus dia menyelinap masuk ke dalam.
Aduh, Ref. Kalau emang itu benar-benar Adriana, berarti Adriana itu udah makin nekat ya.
Kamu tahu dia mau ngapain?
Nah itu dia Boy, aku tuh juga gak tahu ya.
Aku ngerasa Adriana tuh kayaknya gak ada capeknya deh berbuat yang enggak-enggak ke aku.
Oh iya Ref, nanti kita mampir dulu ya ke rumah sakit buat jengukin si Ian.
Oke, sampai ketemu di sana ya.
Mana pengen ngehebos lagi, pengen kentut lagi.
Aduh, mana di belakang ada.
Kok lewat sini ada yang bau-bau kayak gitu ya?
Aduh, maaf, madam.
Bukan ada yang lewat yang bau-bau, bukan.
Ini Kanpas kupling saya belum diganti. Apa itu? Aduh, maaf, maaf.
Oh, kayak gitu ya baunya ya?
Aduh, jadi nggak enak.
Oh, masih ya baunya ya?
Aduh, awet baunya.
aduh aduh aduh
aduh ini helmnya
Aduh, terima kasih ya.
Broding maaf nih, ada sedikit tips nih.
Tolong dibenerin motornya.
Baunya kayak kentut.
Si buta hejo.
Gimana sih?
Nah, ini buat gantiin bensin.
enggak enggak enggak
Gak usah, madam.
Nggak boleh kayak gitu.
Ini mah namanya pahala.
Rezeki harus kudu diterima tuh.
Madam ah, nggak mau ah.
Saya mah ikhlas nganterin madam.
Santai saja, madam.
Cocok kalau gitu besok jam.
Jemput lagi di rumah.
Enggak, cuma bercanda.
Akhirnya beli pulsa juga gue.
Biar dia galau.
Aku gak telepon balik.
Gak bisa telepon balik sama SMS juga.
Soalnya pulsa aku habis malem.
Nah, terus gitu pas aku lagi mau jalan beli pulsa.
Aku mau nelfon kamu lagi.
Tapi ternyata Tante Marissa nelfon aku.
Terus dia minta jemput.
Ya udah deh aku jemput.
Aku jemput dia.
Pas jalan pulang aku lupa.
Ya udah, akhirnya aku pulang terus ketiduran.
Ya gak apa-apa.
Cuma aku agak kesel aja sih.
Padahal kemarin tuh aku lagi kangen banget sama kamu.
Tapi nggak ada di jawaban.
Ya maaf, aku juga kangen.
Mau jalan ke mana emangnya?
Aku tuh kepikiran.
Ke tempat-tempat yang ada jasa fotografinya gitu buat foto prewedding.
Terus kalian kita bisa nyari konsep.
Kinar makin kegeeran aja.